Emang ibu-ibu pengajian gak mau masuk asuransi?
Bukan, Mas Samsul, bukan. Itu tuh si Ustazah Hani.
Masa isi ceramahnya nyindir Jamila terus-terusan.
Ih, sering banget itu orang.
Kalau urusan asuransi sih, aduh udah deh.
Mas Samsul tenang aja, itu ibu-ibu pengajian.
Banyak banget yang masuk asuransi.
Mereka udah ngisi.
Dipelajarin aja dulu brosurnya.
Kalau andai kata ada yang kurang jelas.
Atau bisa juga kok langsung aja datang ke rumah saya.
Programnya bagus nih, Bu.
Kayaknya saya mau ikutan deh yang 5 jutaan.
Tapi ini bandnya cuma 1 tahun sekali kan?
Oh, tentu aja, Ibu.
Saya kasih tahu ya.
Ibu Tati aja udah masukin anaknya asuransi kesehatan loh.
Jadi kalau misalnya anak Bu Tati sakit lagi,
Ah, Bu Tati nggak perlu pusing-pusing.
Udah bebas biaya alias gratis.
Alias semua biaya rumah sakit ditanggung.
Oleh perusahaan asuransi.
Hidup, Bu, tenang.
Ada yang mau ikutan asuransi kesehatan gak?
Saya akan langsung kasih formulirnya.
Biar diisi datanya.
Terus kasih uangnya ke saya.
Besok polisnya udah langsung.
Mudah banget kan?
Yaudah deh, saya ikutan.
Nah, tuh Bu Ati mau.
Mumpung loh ini loh.
Buat kesehatan anak-anak ya kan.
Ada apa ini?
Kayaknya rame bener.
Bu Jamila nawarin kita buat ikutan asuransi kesehatan.
Oh, bagus itu.
Tapi Bu Jamila jangan lupa ya.
Nanti tolong sampaikan juga sama suaminya.
Bahwa menerima uang klien.
Untuk pembayaran premi asuransi itu.
Juga merupakan suatu amanah.
Jadi tolong amanah itu.
Resek banget ini ustazah.
Pasti dia nyindir aku.
Lantaran tahu suami aku tuh suka main judi.
Urusan asuransinya kita lanjutkan nanti ya.
Sekarang kita lanjutkan lagi.
Pembahasan tentang tanda-tanda akhir zaman.
Yang pernah saya sampaikan minggu lalu.
Tema kita kali ini adalah tentang amanah yang telah hilang.
Kebetulan tadi sesuai dengan apa yang saya sampaikan kepada Ibu Jamila.
Bahwa amanah itu penting sekali untuk dijaga.
Dan sekarang ini kita lihat banyak sekali orang yang dengan mudahnya mengabaikan amanah.
Dan itu merupakan salah satu tanda-tanda akhir zaman.
Apa maksudnya amanah yang telah hilang?
Seseorang yang dititipkan uang sumbangan.
Orang tersebut tidak boleh menyalahgunakan uang sumbangan tersebut.
Uang sumbangan itu harus diberikan kepada yang berhak.
Tidak boleh digunakan untuk kepentingan sendiri.
Begitu juga bila seseorang dititipkan amanah.
Untuk merawat anak yatim piatu.
Berikut dengan hartanya.
Anak yatim tersebut tidak boleh disia-siakan.
Kita harus bisa merawatnya dengan baik.
Begitu juga dengan hartanya.
kita harus mempergunakan uang sumbangan
Hartanya tersebut sebaik mungkin untuk keperluan si anak tersebut.
Tidak untuk digunakan sebagai kepentingan pribadi.
Kurang ajar banget ini Ustazah.
Kayaknya dia itu sengaja mau mempermalukan aku di depan ibu-ibu pengajian.
Ih, awas aja itu orang.
Kalau di antara kita ada yang pernah mengabaikan amanah.
Sebaiknya kita cepat-cepat bertobat.
Sebelum ajal menjemput.
Karena sesungguhnya Allah itu maha menerima taubat.
Ya ampun, ditungguin dari tadi nggak beres-beres.
Ya pantesan aja kalau cara kamu begini.
Ya gimana mau beres?
Kamu nih males amat sih.
Soalnya Lala pegel banget.
Kan tadi Lala nyuci piringnya banyak.
Kamu ini manja banget ya.
Udah ya, mendingan kamu pergi dari sini ya.
Saya pecat aja.
Buat apa kamu di sini?
Bikin rugi saya aja.
Jangan pecat saya.
Saya pasti bakal dimarahin sama Bi Jamila, Bu. Saya mohon.
Pokoknya sekarang kamu cepat pergi dari sini.
Kamu tuh nggak usah nangis-nangis ya.
Air mata kamu itu tidak akan merubah keputusan saya.
Sekarang kamu mending cepet pergi.
Ya ampun, hari ini ya.
Pengajian itu bikin Jamila kesel.
Nyebelin banget itu.
Emang ibu-ibu pengajian gak mau masuk asuransi?
Bukan, Mas Samsul, bukan. Itu tuh.
Masa isi ceramahnya?
Nyindir Jamila terus-terusan.
Ngeselin banget itu orang.
Kalau urusan asuransi sih.
Aduh, udah deh.
Mas Samsul tenang aja.
Itu ibu-ibu pengajian.
Banyak banget yang masuk asuransi.
Mereka udah ngisi formulir.
Malah ada beberapa yang udah ngasih duit.
Soalnya ya Mas Samsul.
Jamila mampir ke rumahnya.
Terus Jamila mintain duitnya.
Soalnya Chandra takut banget.
Kalau apa tuh mereka tuh berubah pikiran.
Yang penting duit udah ada di tangan.
Jadi mereka gak gampang lagi kan.
Buat minta duitnya kembali, ya kan?
Eh, kalau dipikir-pikir.
Ibu-ibu pengajian itu bodoh juga ya.
Harusnya kalau yang mau masuk asuransi.
Itu kan harus daftar ke agent yang resmi.
Eh, kok kamu udah pulang?
Paling juga alasannya.
Biar bisa cepat pulih.
Pecat Lala. Apa? Apa? Mira nggak salah denger apa? Kamu dipecat sama
Siti? Hah?
Sekarang juga ya, kamu keluar.
Cari kerjaan lain.
Ngambil kerjaan baru? Ih, kesel deh.
Gak usah dipikirin deh.
Jamilah hilang.
Marah-marah sama anak itu.
Tapi sih itu anak tuh kenapa ya?
Sekarang senyum dong.
Tolong cariin Lala kerja.
Lala mau kerja apa, Nak?
Kamu kan masih kecil.
Mestinya kamu masih sekolah.
Ella udah gak sekolah lagi kok.

Lala harus kerja.
Padahal ibu sudah memberikan ceramah.
Tentang amanah yang diabaikan itu.
Sebagai salah satu tanda-tanda akhir zaman.
Dan Ibu Jamila itu hadir, Pak.
asal ibu jamilah
Kenapa dia masih bisa nggak peduli ya, Pak?
Ini udah nggak bisa dibiarin, Pak.
Kita harus segera bicara sama Pak Samsul sama Ibu Jamilah.
Jangan, Bu Ustazah. Jangan bilang ke Bi Jamilah.
jangan pusing aja
Bi Jamilah marahin Lala sama.

ya sudah bu
Masalah Pak Samsul sama Bu Jamilah.
Nanti saja kita bicarakan.
Ya, yuk. Iya. Yalah, kita ke dalam ya.
Masya Allah, Pak. Ini Lala badannya panas. Lala, kamu sakit?
Ustazah, Lala nggak kenapa-napa. Kasihan, ya udah kita istirahat di dalam ya. Masuk, masuk. Bu Ustazah. Iya, La. Bu Ustazah. Lala kenapa?
Maksudnya, ya Allah, ya Allah, Bapak.
Kenapa?
Ya Allah.
Bawa ke rumah sakit aja, Bu.
ya allah bapak bapak ini lala kenapa
Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.